Mungkin kayak gitu. Naura pasti nggak akan ninggalin adiknya sendirian. Adiknya itu kan bukan udah.
Pikir adiknya dia itu udah termasuk tanggung jawab kalian. Atau jangan-jangan.
Laura kabur lagi sama pacarnya.
Cinta, kamu kalau ngomong jangan sembarangan ya. Sorry. Kayaknya gue kangen banget ya sama Naura. Apa gue telepon aja ya?
Hello, di sini Kiem nan cantik jelita.
Sorry, sorry, bukan ini handphonenya Naura ya?
Nauranya ada?
Naura, aduh, kamu tuh mau.
Kamu tuh siapa?
Bukan, bukan, Mbak, bukan, bukan.
Tapi sekarang saya benar-benar butuh bicara sama Naura.
Aduh, Naura lagi.
Nauranya lagi gak ada sekarang.
Yang ada itu kiem mas suaranya yang merdu.
Dan Kium itu siap 24 jam melayani Mas.
Memangnya Naura pergi ke mana ya?
Aduh, Mas, Naura.
Mas kan suaranya merdu.
Nah, gimana kalau Mas nyanyi buat Iem?
Nyanyi ya Mas ya buat Kiem.
Saya gaji kamu tiap bulan bukan untuk ngobrol-ngobrol di handphone kayak begitu.
Sini, sini telepon kamu.
Jangan ngeladenin pembantu saya.
Masa pacaran di jam kerja kayak begini?
Memangnya kamu mau gantiin saya gaji dia tiap bulan?
Tangan saya gatel lama-lama pegang handphone butut kamu.
Tapi berarti nomor ini bukan nomor Naura dong.
Untung aku bisa cabut sebentar dari kantor.
Aku udah kangen banget sama Naura.
Kamu tahu aja sih aku lagi kangen sama kamu.
Aku ke sini bukan mau ketemu sama kamu.
Terus.
Kamu ke sini mau ketemu siapa?

Jangan bilang kamu ketemu sama Naura.
Kalau aku bilang aku cari Naura, nanti Kinta marah sama dia.
Aduh, kasihan si Naura.
Aku ke sini bukan mau ketemu sama Naura.
Aku mau ketemu sama kakak kamu.
Rey di mana? Hah?
Karya ada tuh di kamarnya. Yaudah.
Aku ke dalam dulu ya.
Kalau itu bukan handphone Naura.
Terus gimana dong caranya gue bisa hubungin dia?
Masa sih yang bisa gue lakuin cuma nunggu sampai dia hubungin gue?
Akhirnya ketemu lagi nih kita.
Tumben banget lo ke sini gak pake nelfon gue.
Gue emang ke sini mau kasih surprise buat lo.
Karena gue tau men, lu pasti kangen sama gue. Ya nggak?
Gue dateng ke sini, tiba-tiba langsung mukanya murung itu kayak ada sesuatu nih.
Cerita dulu dong sama gue.
Gue bisa kena semprot orang.
Kena semprot nyamuk.
Emang lo nyamuk disemprot-semprot?
Jadi gini ceritanya.
Tiba-tiba direbut sama majikannya.
Terus gue dimaki-maki.
Men, dari dulu lo gak pernah berubah ya.
Maka dari itu gue selalu suka sama lo.
Lo waktu itu sempet bilang kan?
Lo punya cewek idaman.
Tapi sampai sekarang gue gak pernah lihat orangnya kayak gimana.
tujukin lah sama gue
Tunjukin lah sama gue fotonya kayak gimana.
Itu dia masalahnya.
Gue gak butuh fotonya.
Karena dia selalu ada di hati gue, men.
Tapi gue punya sketsanya.
Dan buat Karen juga.
Tumben banget bawa minuman sendiri.
Gak tau tuh pembantunya ke mana hari ini.
Mungkin Naura nggak sampai ke sini.
padahal tadi aku sendiri yang nganter dia ke sini
Kenapa Naura nggak ke sini?
Ya, namanya aja pembantu kali ya.
Siapa tahu dia dapat tawaran kerjaan yang gajinya lebih tinggi di tempat lain.
Pasti pindah lah, Arka.
Naura pasti gak akan ninggalin adiknya sendirian.
Adiknya itu kan bukan udah sekolah.
Nah, mungkin Naura pikir adiknya dia itu udah termasuk tanggung jawab kalian.
Atau jangan-jangan Laura kabur lagi sama pacarnya.
Kinta, kamu kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Kamu nyakitin perasaan aku dengan Naura kan?
Sekarang giliran aku ngancurin perasaan kamu lewat pembantu itu.
Mereka udah pergi.
Kak, kak, kak.
Lo mau ke mana sih, baru datang udah buru-buru aja?
Sorry banget nih, Re, gue harus buru-buru banget.
Ada banyak urusan yang harus gue kerjain.
Adalah, jadi.
Aku akan bikin kamu sedih karena Raka.
Kinta, ini ya ampun, kamu nih apa-apaan sih, semuanya berantakan.
Ini cuma permainan kita untuk menjebak Naura.
Aduh, perhiasanku hilang semua.
Perhiasan mbak Kinta hilang.
Ibu Kinta, perhiasan Kinta hilang.
Gimana dong?
Kamu kenapa teriak-teriak dan kenapa kamar berantakan kayak begini?
Aku gak ngerti lagi, Kak Rey. Pas aku masuk kamar, tiba-tiba semuanya udah berantakan gitu.
Terus lihat pintunya kebuka. Nah, terus itu perhiasan aku hilang semua, Karen.
Iya, mama juga yakin ini pasti ada pencuri. Itu buktinya perhiasan kita bisa hilang.
Aku yakin banget ini pasti kelakuan pembantu kita.
Iya, benar. Pasti pembantu itu yang berani-beraninya masuk ke dalam sini.
Dia lewat jendela, terus dia ambil semua perhiasan kamu.
Sih aku bohong. Nih, kamu lihat sendiri. Semua perhiasan aku hilang.